Dongeng Bahasa Indonesia.
Alkisah, di negeri Respartia, hiduplah seorang gadis kecil bernama Carly.
Carly adalah gadis yang lucu dan kesayangan bagi keluarganya.
Dia akan diperlakukan seperti seorang putri, dengan semua orang mengatakan betapa cantiknya dia.
Oh ya ampun, kau adalah gadis kecil yang cantik.
Memang benar Carly kecil itu cantik.
Tetapi yang tidak disadari semua orang adalah bahwa dengan terlalu memanjakannya.
Mereka membuatnya sangat terobsesi dengan penampilan dan kecantikannya.
Carly akan menghabiskan sebagian besar waktunya di depan cermin, mengagumi diri.
dia tidak akan mencari kemampuan
Dia tidak akan melakukan apa apa lagi, tidak belajar atau bermain dengan teman.
Ketika ia dewasa, perilaku narsistiknya menjadi sangat mengkhawatirkan bagi ibunya.
Yang dia lakukan sepanjang hari hanyalah menatap dirinya sendiri di cermin dan berbicara sendiri.
Sepertinya dia sudah kehilangan akal sehatnya.
Bahkan bocah malang itu, Stuart, terus saja menunggunya.
Cantiknya dirimu, aku bisa melihatmu sepanjang hari.
Ibu membutuhkan bantuanmu di dapur, sayang.
Seiring waktu, yang dipikirkan Carly hanyalah penampilannya.
Dia tidak memikirkan hal yang lain.
Aku sibuk sekali, Ibu.
Gadis ini menjadi sangat terobsesi.
Apakah dia tidak peduli pada orang lain?
Tidak, dia tidak.
Hah? Siapa yang mengatakan itu?
Namaku Iris. Aku adalah malaikat pencerahan.
Gadis kecilmu di sana itu cukup cantik.
Namun, dia tidak pernah memikirkan orang lain, bahkan ibunya sendiri.
Tapi apa yang harus aku lakukan?
Dia tidak pernah mendengarkan apa yang aku katakan.
Aku akan membantumu.
Segera lakukan saja seperti apa yang kukatakan.
Carly tidak akan begitu terobsesi dengan dirinya dan ceroboh lagi.
Itu pasti akan berhasil.
Sekarang ibu berbicara sendiri.
Sepertinya ibu sudah kehilangan akal sehatnya.
Keesokan harinya ketika Carly bangun, matahari bersinar terang di luar jendelanya.
Burung-burung berkicau dan suara manis sungai yang mengalir bisa terdengar dari kejauhan.
Carly langsung pergi menuju meja riasnya dan menemukan bahwa cerminnya hilang.
Hah? Ke mana perginya cerminku?
Ibu, di mana cerminku?
Ibu menyingkirkannya. Yang kau lakukan adalah duduk di depannya sepanjang hari.
Tidak, ini sungguh tidak adil, Ibu.
Ini demi kebaikanmu sendiri, anakku.
Apa yang harus aku lakukan sekarang? Bagaimana aku bisa melihat wajahku yang cantik ini lagi?
Datanglah padaku, Carly.
Saat melihat cermin itu di hutan, Carly berlari keluar rumah dan berlari untuk mengambil cermin.
Dia menatap dirinya sendiri dan tersenyum.
Seolah olah dia dihipnotis dan terpesona oleh bayangannya sendiri.
Dan melalui cermin itu Carly masuk.
Di sana dia disambut oleh banyak kupu-kupu dan burung terbang di sekitarnya.
Wow, ini indah sekali.
Oh, halo, kau siapa?
Aku adalah Iris. Ayo, biar kutunjukkan padamu.
Aku punya sesuatu yang istimewa yang aku ingin kau melihatnya.
Iris membawa Carly melewati hutan untuk menuju ke sebuah kastil yang indah.
Di dalam kastil itu ada sesuatu yang akan sangat kau sukai, Carly.
Mereka memasuki salah satu kamar kastil dan di dalam ada cermin yang luar biasa.
Itu adalah cermin.
Bukan sembarang cermin, tapi ini adalah cermin kekaguman.
Itu terlihat seperti cermin biasa bagiku.
Kau akan melihat bahwa itu akan menunjukkan kepadamu apa yang paling kau kagumi di dunia.
Beberapa melihat uang dan beberapa melihat banyak dan banyak kekuatan.
Aku melihat diriku sendiri dan kukatakan padamu.
Aku memang terlihat cantik dalam gaun.
Merah itu.
Ah, jadi kau melihat keindahan.
Aku hanya melihat diriku secantik seperti biasanya.
Kau mengenakan gaun merah muda, sayang.
Ayo ikut sekarang, masih ada lagi.
Tunggu, aku datang.
Carly berjalan ke kamar sebelah.
Sebuah ruangan yang besar penuh dengan banyak cermin dari segala bentuk dan ukuran.
Lihatlah, aku pendek.
Dan aku tinggi sekali.
Ini sangat menyenangkan.
Aku suka ruangan ini.
Ketika dia berjalan menyusuri koridor.
Menertawakan setiap pemandangan lucu dari dirinya.
Dia mendapati dirinya berada di ujung ruangan.
Berdiri di depan cermin tua.
Apa yang dilakukan cermin ini?
Ini adalah cermin realitas.
Lihatlah sangat dekat.
Dan kau akan melihat kenyataan sebenarnya dari dunia di sekitarmu, Carly.
Oh, tidak, ibu.
Kenapa dia terlihat sangat sedih dan lelah?
Sepertinya dia sakit.
Apakah kau tidak memperhatikan itu sebelumnya?
Saat itulah Carly menyadari betapa sedikit perhatian yang dia berikan kepada dunia di sekitar.
Aku harus lebih membantu ibuku dan juga merawatnya.
Akan kutunjukkan padamu satu kamar lagi.
Kita mau pergi ke mana sekarang?
Aku akan membawamu pergi ke menara resonansi.
Tetap bersamaku, ini jauh sekali.
Lalu kemudian mereka naik tangga spiral yang terus-menerus memutar.
Sampai akhirnya mereka tiba di.
Di tengah menara berlubang ini.
Tidak lain hanyalah ada sebongkah kayu yang tergeletak di lantai.
Untuk apa kau membawaku datang ke tempat ini?
Untuk menunjukkan padaku sepotong kayu ini.
Oh, tidak, Carly. Tunggu.
Ketika dia mengatakan itu.
Keluarlah dari sebongkah kayu itu roh malaikat.
Katakan padaku, apa yang kau lihat di dalam cermin itu?
Aku melihat diriku sendiri, aku terlihat bahagia.
Dan bagaimana sekarang?
Itu tetangga sebelah rumahku.
Oh, Stuart, ya.
Tapi dia terlihat sangat sedih dan kesepian.
Tidak, itu ibuku.
Dia terlihat begitu sedih dan juga sakit.
Kenapa ini terjadi pada mereka? Apa yang kau lakukan?
Orang-orang ini akan baik-baik saja.
Andai saja kau meluangkan waktu.
Untuk menghargai mereka.
Ibumu bekerja keras untuk memastikan kau memiliki makanan untuk dimakan.
Dan pakaian untuk dikenakan?
Tetapi setiap kali dia meminta bantuanmu, kau selalu mengabaikannya.
Dan kau hanya terobsesi pada penampilanmu.
Dan bagaimana dengan Stuart? Kenapa dia merasa sedih?
Stuart tidak punya teman untuk bermain.
Dia ingin menghabiskan waktu denganmu dan bermain denganmu.
Tapi dia tidak pernah dapat kesempatan untuk itu.
Aku mengerti sekarang.
Aku tidak harus terobsesi dengan penampilanku.
Aku tahu sekarang betapa aku telah kehilangan banyak hal.
Dan bahwa penting untuk bersikap baik kepada semua orang.
Baiklah kalau begitu.
Sepertinya sekarang kau sudah memahami nilai keluarga dan juga teman-teman.
Mengatakan itu, menara tiba-tiba dipenuhi dengan badai awan.
Dan tiba-tiba Carly mendapati dirinya berada di tempat tidur.
Oh, aku di rumah.
Matahari bersinar terang di luar jendelanya.
Burung-burung berkicau dan suara manis sungai yang mengalir bisa terdengar dari kejauhan.
Oh, ini adalah hari yang indah sekali.
Sempurna untuk bermain di luar.
Saat itu, dia ingat bahwa dia harus membantu ibunya.
Apa yang bisa aku bantu hari ini?
Ini benar-benar berhasil.
Bisakah kau mencuci piring?
Tentu saja, Ibu.
Aku juga berpikir untuk keluar dan bermain dengan tetangga kita Stuart sore hari ini.
Hahaha, bagus sekali.
Silakan dan bersenang senanglah sayangku.
dan lalu ibu
Dan lalu, Carly tumbuh menjadi gadis yang baik dan suka membantu.
Dia akan membantu ibunya dengan tugas sehari hari dan merawat burung burung kecil dan binatang di taman.
Dia bahkan mulai belajar secara teratur dan segera menguasai semua mata pelajaran di kelasnya.